Petualangan dimulai saat kita memasuki kapal pesiar.
Bagi pecinta kuliner, lidah akan dimanjakan dengan beberapa restoran dengan beragam konsep.
Salah satunya di restoran milik Jamie Oliver.
Celebrity chef asal Inggris ini menyajikan hidangan yang terinspirasi dari negeri Italia.
Penyuka dunia petualangan bisa mencoba makan di Alice in Wonderland.
Berbagai hidangan unik ada di restoran yang mengusung konsep dunia keajaiban ini.
Selain soal makanan, kapal pesiar juga menawarkan banyak wahana dan atraksi yang mengusung teknologi tinggi.
Dari wahana ini, kita bisa melihat pemandangan kapal pesiar dan lautan bebas dari ketinggian 300 kaki atau sekitar 91 meter sejauh 360 derajat.
Kapal pesiar mampu mengangkut hingga 6.000 lebih penumpang.
Terdiri dari 4.900 wisatawan dan 1.600 kru kapal.
Mengatur mereka semua tentu bukanlah pekerjaan mudah.
They do. Everyone has different needs.
On our last cruise we had 57.
pada perjalanan terakhir kami memiliki lima puluh tujuh nasionalitas yang berbeda

Food and drinks and entertainment and activities.
Believe strongly, I believe strongly in making sure that our crew are happy.
Satisfied and have what they need.
Then they will go out and they will give the same to our guests. So the secret.
It is very simple: happy crew, happy guest.
Pertumbuhan penikmat perjalanan wisata dengan kapal pesiar di Asia Pasifik termasuk Indonesia terus meningkat dari tahun ke tahun.
Salah satu alasannya,
Di kapal pesiar, wisatawan bisa mendapatkan segala fasilitas liburan.
Mulai dari wahana,
Hingga tempat bermalam.
Asia for cruising is one of the fastest growing segments in the cruise industry. And
dan itu benar benar karena saat kita melihat kembang middle class
mereka benar benar memahami bahwa perjalanan perjalanan memberikan nilai yang sangat baik untuk dolar perjalanan mereka
As that middle class continues to grow over the next
Several years, the
Interest in cruise tourism is even going to grow even more. And so being
Royal Caribbean being in Southeast Asia is just a prime location for us to take advantage of the future growth in the region. Absolutely.
Indonesia is very fast growing for Royal Caribbean cruising.
kami melihat kembang dua digit tahun ke tahun
Year. And so Indonesians really are enjoying the cruise experience and the all-inclusive value of what that delivers for their families.
Singapura sebagai salah satu negara dengan jumlah wisatawan bisnis.
Yang terus meningkat setiap tahun tak ingin menyia-nyiakan peluang ini.
Negara tetangga Indonesia ini menyambut 27 juta lebih wisatawan pada 2018 lalu.
Termasuk juga wisatawan bisnis yang melakukan meeting.
Memberikan reward kepada karyawan atau mitranya.
Konferensi hingga eksebisi atau pameran, dan team building.
For MICE and corporate groups, their needs are definitely different from a free and easy traveler. The
Cruise ship, they have the capacity as
Well as many, many different onboard offerings to cater.
To MICE groups. But actually, I suggest for that you may want to.
Singapura lewat program Inspire memberikan tawaran insentif pada mereka.
Yang mau berwisata dengan kapal pesiar melalui Singapura.
Syaratnya, grup perusahaan harus menghabiskan satu hari satu malam di Singapura.
Perusahaan ditawari berbagai skema yang memadukan pengalaman wisata ke tempat-tempat menarik di Singapura.
Sekaligus merasakan sensasi liburan mewah di kapal pesiar. Indria Nursanti, Widya Seli, Singapura.